Lembaga Penjamin Simpanan LPS memperkirakan bunga deposito khususnya pada kelompok bank-bank besar berpotensi diturunkan.
Anda punya deposito? Ini tampaknya informasi menarik ya.
Langkah ini juga akan direspon oleh bank-bank kecil.
Dikutip dari cnnindonesia.com, LPS menyebut penurunan suku bunga Bank Indonesia akan mempengaruhi ekspektasi bunga pasar perbankan.
LPS menilai penurunan bunga deposito sejalan dengan strategi bank untuk memperbaiki kinerja labanya.
Di sisi lain, LPS melihat potensi kenaikan dana pihak ketiga pada akhir tahun ini relatif terbatas.